5 hari menjelang pelaksanaan pemilu 2019, sejumlah survei menyebut angka golput kian meningkat.
Kemudahan untuk memberikan hak pilih di TPS serta keaktifan capres-cawapres untuk lebih gencar menyuarakan visi misinya.
Menjadi sejumlah upaya untuk mengurangi angka golput pemilu 2019.
Golput atau golongan putih adalah mereka yang memiliki hak pilih namun secara sadar tidak menggunakannya dalam pemilu.
Fenomena golput menurut sejumlah lembaga survei dan LSM disebut-sebut terjadi karena sejumlah faktor.
Ketua LSM Konstitusi dan Demokrasi, Kode Inisiatif menyebut terdapat dua jenis golput.
Yaitu golput ideologis dan golput administratif.
Di antara keduanya bisa dicegah terjadi dengan solusi yang melibatkan penyelenggara pemilu dan paslon yang bertarung.
Khusus bisa dilakukan oleh penyelenggara pemilu.
Saya pikir satu harus disiapkan.
Sistem yang memadai dan mudah diakses oleh pemilih ketika misalnya mereka tidak bisa secara administratif menggunakan hak pilih.
Apa yang harus dilakukan oleh KPU?
Soal pindah memilih ini kan isu yang sangat krusial ya.
Kalau golput itu dilihat atau dihitung dari jumlah yang terdaftar.
Orang yang pindah memilih itu orang-orang yang terdaftar.
Tapi karena sesuatu hal mereka tidak bisa menggunakan hak pilih di tempat asalnya.
Yang golput idealisme kan ini berarti bebannya ada di dua calon presiden.
Dua orang calon presiden mereka harus segera ini.
Waktu yang sangat terbatas, sebulan setengah ini, mereka harus sosialisasi kepada pemilih khususnya.
Ini kan orang-orang yang golput karena ini golput karena ideologis itu orang-orang yang dia punya penilaian.
Bukan orang yang kemudian bisa dibujuk dengan isu hoax SARA.
Survei terbaru dari Indikator Politik Indonesia.
Yang dimuat di laman website katadata.co.id.
Memperlihatkan potensi golput pemilu 2019 mencapai 20%.
Bagi sebagian pemilih, bimbang dan ragu-ragu menjadi penyebab sulitnya memilih calon yang tepat pada saat hari pencoblosan. Dianggap menguntungkan salah satu pihak. Asia, Jakarta.
Kalau pilihan sih ada ya, tapi saya masih ragu sih.
Masih memilih gitu loh, masih menimbang maksudnya.
Oke, nah sebenarnya kan ada orang yang saking ragu-ragunya jadinya golput.
Bagaimana?
Kalau Mas Puji sendiri?
Kalau saya sih sebisa mungkin saya usahakan nggak golput ya.
Cuman sampai dengan detik ini belum ada kandidat yang bisa meyakinkan saya gitu.
Dari visi misi yang sudah disampaikan gitu, itu sih.
Mungkin dia bimbang kalau ragu, kalau enggak dia apa ya, takut salah pilih gitu.
Jadi menurut saya kalau ada orang-orang yang golput gitu.
Mendingan dari sekarang dia harus menyimak apa visi misi calon-calon presiden nanti gitu.
Jadi dia mengikuti dari awal gitu.
Data dari Laboratorium Big Data Analytics Departemen Politik dan Pemerintahan Fisipol UGM.
Yang dikutip dari website Detikcom mengungkap bahwa percakapan mengenai golput kebanyakan terkonsentrasi di Jawa.
Angka golput juga disebut berpotensi meningkat dengan maraknya ajakan untuk golput melalui media sosial.
Keputusan untuk golput sesungguhnya dilindungi oleh undang-undang.
Menggunakannya lebih baik ketimbang hak suara tersebut disalahgunakan pihak tertentu.
Sufiani Tanjung, Indra Raharja, Jakarta.